KPU Provinsi DKI Jakarta menggelar jumpa pers mengenai debat final pemilihan kepala daerah DKI.
Bertema masalah kependudukan dan peningkatan kualitas hidup masyarakat Jakarta.
Menjelang pemungutan suara, KPU DKI meminta semua pasangan calon segera menyerahkan laporan tentang dana kampanye.
Lokasi dan durasi debat masih sama, yakni bertempat di Hotel Bidakara.
Serta berlangsung selama 2 jam, mulai pukul 19.
Debat dibagi 6 segmen dengan subtema perlindungan anak, kemudian pemberdayaan perempuan,
Pemberantasan narkoba, dan peningkatan fasilitas penyandang disabilitas.
KPU DKI mengundang petinggi partai politik tingkat pusat, pemimpin lembaga tinggi negara, dan tokoh masyarakat.
Selain memaparkan perihal debat final, KPU DKI meminta pasangan calon menyerahkan laporan tentang dana kampanye.
Paling lambat 12 Februari pukul 18.
Tidak ada toleransi jika terlambat.
Sanksi yang dijatuhkan adalah
Calon gubernur dan wakil gubernur.